Presiden Joko Widodo menilai wajar para menterinya memutuskan untuk menjadi calon legislatif dari partai mereka masing-masing.
Jokowi menggarisbawahi asalkan tidak ada aturan yang dilanggar sesuai undang-undang.
Ditemui dalam acara penanganan mangrove bersama anggota TNI.
Presiden tetap mengevaluasi jika kinerja menterinya menjadi turun karena sibuk maju caleg.
Tidak hanya menteri yang menjadi caleg, para menteri yang memutuskan terjun menjadi capres pun menghadapi evaluasi kinerja yang sama.
Semuanya yang paling penting tidak melanggar aturan, tidak melanggar undang-undang.
Nyaleg juga diperbolehkan, tetapi tugas juga tidak boleh ditinggalkan.
Nanti akan ada evaluasi, dievaluasi.
Kalau memang dirasa itu mengganggu, ganti.
Biar konsentrasi ke nyalegnya, misalnya.
Menteri yang nyapres juga sama.
Kalau memang waktunya.
Untuk kampanye kurang, ya lebih baik cuti atau banyak.
Jangan melanggar regulasi, jangan melanggar undang-undang.